Menjual beras premium dengan harga beras berkualitas medium menjadi rencana yang
Diprioritaskan Perum Bulog pada 2021. Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menyebut inilah
Rencana Bulog memproduksi beras sendiri atau tidak mengambil beras dari pihak ketiga dan
Nanti modern rice milling plant ini sudah terbangun, maka Bulog akan memproduksi beras.
Sendiri. Pasti harganya lebih murah ya, karena kita membelinya bahan bakunya sama, yaitu gabah.
Di seluruh wilayah produksi gabah. Ya. Nah, begitu kita buat, karena mesin yang kita buat, yang kita
Bangun ini.
Bukan mesin yang bisa mengeluarkan beras medium ya. Teknologinya memang mesin ini bagus sehingga.
Nanti begitu kita produksi, kita hanya mengeluarkan beras premium. Ya. Sehingga nanti Bulog tidak lagi
Ke depan menjual beras medium, beras premium, tapi harganya harga medium. Karena kita
Memproduksi sendiri.
Untuk merealisasi rencana itu, fasilitas pengolahan padi modern akan dibangun di 13 wilayah, antara
Lain Bandar Lampung, Karawang, Sragen, Banyuwangi, Sumbawa, dan Luwu Utara. Namun rencana ini belum
Banyak diketahui pelaku pasar seperti pedagang dan konsumen pasar induk beras Cipinang, Jakarta.
Sih baru ini saya kurang tahu. Ya kalau saya sih kan baru hari ini datang.
Belum ya Om ya?
Belum tahu, mungkin yang teman-teman udah tahu, paling saya belum tahu.
Ya, kalau memang pemerintah bisa memproduksi beras harga medium dengan mutu premium, ya luar biasa.
Saya dukung aja. Bagi kita sih sebagai pedagang beras tidak ada masalah. Selagi itu buat baik.
Untuk masyarakat banyak gitu. Kalau pemerintah mau suruh kita bantu mendistribusikan, kita pasti.
Siap, kita akan membantu.
Ya kurang tahu ya masalah itu, soalnya kan belum dengar.
Ya kayaknya sih baik ya.
Hingga kini konsumen ataupun pedagang masih melakukan jual beli beras dengan batas harga yang telah ditentukan Kementerian Perdagangan.
Sesuai dengan Permendag Nomor 57 Tahun 2017, harga eceran tertinggi beras medium berdasarkan wilayah.
Seperti di Jawa, Sulawesi, Lampung, dan Sumatera Selatan Rp9.450, serta beras premium Rp12.800 per kilogram.
Adapun di daerah lain seperti Aceh dan Sumatera Barat, HET beras medium Rp9.950 dan beras premium Rp12.800 per kilogram. Inesa Yuniza, Dwi Prastyo, Jakarta.